Cuma aku mau pamit dulu sebentar paling.
Tumben kamu di sini cuma sebentar. Biasanya lama.
Apalagi aku kan belum terima jawaban dari Tante Rosa.
Aku diterima atau enggak jadi BA di Maharatu.
Kalau dia nggak ngasih jawaban, at least aku bisa paksa dia untuk terima aku.
Tante personally.
Terima kasih sama kalian ya sudah menyempatkan datang ke sini.
Berharap banget kamu mau ke sini untuk ketemu sama Al.
Kamu juga Sienna, thank you ya sudah menyempatkan waktu.
Al terkena amnesia.
Kemarin tante juga pas bertemu langsung one on one sama Al.
Dia hanya tahu nama Mama Rosa, tapi dia sama sekali tidak mengenali mamanya.
Itu mungkin alasan kenapa sampai dia sempat yang pas pertama kali kita kunjungi dia.
Mungkin ya, jadi dia kayak ada semacam kayak trauma teringat.
Al teriak lagi.
Mbak Sienna kayaknya mendingan.
Nunggu di sini aja deh.
Soalnya kan Mbak Sienna tamu, sedangkan masalah keluarga.
Terus kamu ngapain di sini?
Kiki di sini sampai nanti ibu sama Mas Al balik lagi ke sini, Mbak.
Dan Kiki juga gak akan ninggalin tamu sendirian di sini.
Jadi Kiki temenin.
Silahkan duduk. Ini Kiki bawain tehnya buat Mbak.
Semenjak minuman Mbak Andin itu beda rasa.
Rasanya kayak yang Mbak Mirna ceritain, Kiki langsung ada feeling nih sama
Sayang, Ya udah, kamu tolong ambilin obatnya, Din. Aku ambil obatnya dulu Di mana tadi ambilin, Din? Ya, ya, Sal.

Ayo.
but suahnya non innate mihates
hal habeat kemusyuk
Minum obat ya, minum obat. Tolong, tolong, tolong. Minum, minum, minum, minum. Minum. Minum.
Aduh, ya Allah.

Nah.

Huh.
Istirahat. Mama.
minum obat ya
mas diserah tempatnya
mas diserah tempatnya
Sayang. Oke.
Mah, biarin mas al istirahat.
Efek obatnya juga cepat kok.
Kemungkinan sebentar lagi dia juga akan tidur.
Ya udah mulai mengantuk juga. Udah mulai tenang.
ya dong aku ngantuk
Ya.
Mulai tenang.
Ya mungkin masa begini juga.
Karena kita terlalu nge-push dia.
Dia baru keluar dari rumah sakit.
Terus kita terlalu banyak memberikan informasi sama.

Dia masih butuh waktu.
dia masih butuh waktu
Ya walaupun kita semua senang ya, Mas Al udah balik lagi.
Aku senang.
Banget.
Terus pas tadi mas al bilang dia gak mau sekamar.
Tapi ya mau gimana, aku juga harus ngertiin juga kan.

ya din lama terima kasih sama kamu udah mengerti sama aku

Kita kasih waktu dan ruang.
kita kasih kita kasih waktu dan ruang buat lu menenangkan diri

Terlalu banyak new things, heavy things, informasi yang dia.

Waktu itu kan aku pulang duluan ya.

Dokter bilang apa soal Al sebenarnya?
dokter bilang apa soal al sebenarnya
Itu alami amnesia. Jadi sekarang Mas Al itu nggak ingat apa-apa.
Maka kita di sini semua mencoba untuk menjaga, mencoba untuk support Mas Al, mencoba untuk.
Ngembalikin semua ingatan dia. Ya walaupun kita semua akan kasih dia waktu dan ruang, dan mungkin.
Secepat itu juga. Al juga ada riwayat benturan di kepala. Jadi itu ya mungkin ya ada hubungannya.
Sama itu juga. Dia udah tidur nih. Biarin aja dulu, kasih dia waktu buat istirahat.
udah kita biarkan istirahat ya
Sus, aku kan masih mau sama papa. Kenapa nggak boleh sih? Bukannya nggak boleh, boleh, tapi nanti kalau.
Papa udah sembuh, sekarang biar papa istirahat dulu ya. Iya, maksud aku.
Aku mau jagain papa di kamar. Aku janji gak akan gangguin papa. Kan udah ada.
Terus kenapa sih, Sus, tadi papa teriak-teriak?
Itu mungkin ya, papa kan baru pulang dari rumah sakit.
Jadi mungkin kadang-kadang tuh kepalanya masih agak sakit.
Aku sedih deh, Sus. Lihat papa sakit kayak gitu.
Makanya aku pengen lihat papa.
Suster juga sedih, gak cuma Rena doang.
Tapi maksud Mincus tuh gini loh.
Kan mama kan lagi jagain papa di sana.
Terus sekarang kan papa udah gak teriak teriak lagi.
Berarti papa udah gak kesakitan.
Karena papa udah dikasih obat sama mama dari dokter.
Jadi mendingan Rena juga istirahat.
Kalau gitu, aku mau ke papa aja ya.
Jangan deh, jangan sekarang.
Jangan, nanti takutnya papa bangun lagi.
Tapi kan aku cuma mau lihat aja.
Iya tahu, pasti Rena kan kangen banget sama papa.
Tapi kasihan, udah biarin aja papa biar wudhu aja dulu.
Kelihatannya kayak orang sehat.
Iya juga sih pertanyaannya gemoy ini.
Soalnya tuh kayaknya Pak Bos anteng-anteng aja kayak kagak sakit sama sekali.
Terus tadi bisa tiba-tiba kesakitan.
Tadi sih sempet dibilang katanya amnesia.
Amnesia itu bukannya lupa ingatan ya?
Kalau gitu nanti aku tanya mama ya.
Boleh, nanti mendingan kita tanya mama ya sama-sama ya.
Oke, sekarang kita istirahat aja kamu ya.
Tadi kamu lihat sendiri kan, Sal.

Kita tuh merasa bersyukur karena Andin dia benar-benar mengerti keadaannya Al.
Berkompromi dengan situasi dan keadaan.
Ya, menyiapkan kamar terpisah supaya Al merasa nyaman tidur sendiri.
Dan dia tidak memaksa. Itu membuat tante jadi sedikit banyak itu merasa lega dan bersyukur sih, itu aja.
Jadi memang kita semua ya bikin Al senyaman mungkin.
Supaya hopefully soon.

Terisolasi kurang lebih 2 tahun di pulau terpencil.
Bahkan tanpa amnesia pun, orang mana pun dalam situasi seperti itu pasti akan kehilangan kemampuan bersosialisasinya, Tante.
Ditambah lagi Al dengan kondisinya yang amnesia, pasti begitu datang ke Pondok Pelita merasa semuanya baru, asing.
Harus kita yang mengerti.
Makanya doanya tante tuh supaya semuanya bisa menciptakan situasi yang kondusif.
Terus Al nyaman, akhirnya pelan-pelan bisa kembali lagi dan menjadi Al seperti yang kita kenal.
Kamu dari mana aja udah kembali?
Kamu setiap kali ada Om Sal pasti ingetnya mau main sama cookies.
Cari cookies ya? Waduh, iya ya, cookies apa kabar ya? Udah lama nggak ketemu sama cookies. Cuma kayaknya mendingan Om Sal nggak usah ikutan nyari cookies deh. Soalnya kayaknya cookies nggak kangen juga sama Om Sal.
Aduh, ya udah berarti kita cari cookies terus main bareng.
Tante Sienna.
Pas banget nih, aku berduaan sama Tante Rosa.
Go ahead, silahkan diminum.
Makasih, Tante, tapi aku mau kasih tahu Tante kalau Sal udah tahu Tante merobek kertas dari buku halaman mamanya.
Maksud kamu apa ya?
Kamu belum menjadi bagian dari keluarga ini.
Jangan terlalu mencampuri my personal life.
Our personal life, our family.
Matter terlalu jauh. Yes.
Kalau aku terus-terusan ikut campur,
Aku bisa menemukan apa yang selama ini tante sembunyiin.
Ya Allah, Di, aku sampai sekarang masih.
Masih shock maksudnya.
Aku sedih, aku turut prihatin dengan kondisinya Mas Al.
Kalau saya malah bersyukur, Bel.
Tapi kan masalah sekarang itu amnesia.
Dia nggak bisa inget keluarganya.
Kasian buat dia dan keluarganya.
Pasti bingung banget deh jadi Mas Al.
Iya, lain banget kalau dibandingin sama dulu.
Mbak Andin itu kan sama Mas Al romantis banget nih, harmonis gitu.
Iya, tapi kalau menurut saya yang paling penting sekarang ini adalah.
Pak Al sudah kembali lagi dengan kondisi selamat.
Itu anugerah yang paling luar biasa menurut saya.
Dan ya kalau untuk soal amnesianya.
Mungkin dengan berjalannya waktu.
Pak Al akan pulih kembali nantinya.
Kamu bener banget deh.
Jangan sampai kita jadi manusia.
Kehilangan rasa syukur.
Oh ya Bel, ini kamu mau langsung ke kantor kan?
Kamu mau ke kantor juga kan?
Nah, biasanya kalau hari Jumat kayak gini.
Saya suka sempetin dulu untuk ziarah ke makamnya Catherine.
Baru setelah itu saya cari masjid di dekat sana untuk jumatan.
tapi kalau saya mau ke jumat

saya gak telat
Setelah Jumatan baru saya ke makamnya Catherine.
Jadi mungkin sekarang saya.
Anterin kamu dulu ke kantor.
Baru setelah itu saya ke makamnya Catherine.
Di kalau kamu gak keberatan.
Dan kalau kamu bolehin.
Aku boleh ikut ke makam nggak?
Aku juga pengen ziarah di.
Oh, boleh dong.
Kamu gak apa-apa di kantor?
Aman di aku nih lagi chattingan terus.
Semuanya aman di kantor.
Yaudah kalau gitu.
Kita langsung ke makam ya.
Lagi kerja noh.
Mama dapat surat dari pengadilan.
Kita juga dapat surat dari pengadilan kan?
Oh, ini isinya.
Ternyata pengunduran jadwal.
Sidangnya Ricky, no.
Agak aneh juga sih.
Sidang pertama yang aku lihat.
Kita nggak diundang.
Padahal kan kita keluarga korban.
Padahal yang jadi korban paling.
Paling kena ya kita.
Kan mobil dipakai.
Papa, bahkan anak aku.
Ya meskipun di samping.
Ada sedikit kelegaan sih.
Aku bisa fokus sedikit.
Tapi kan aneh gak sih, mah?
Iyalah, No.
Mama tuh ingin Ricky.
Dia pokoknya harus bayar.
Semua kesalahan dia itu.
Ya mudah-mudahan cepat selesai. Tapi mereka kan.
Butuh kesaksian kamu.
Kita tunggu aja, mudah-mudahan bisa.
Biar putusan hakim.
Bisa secepatnya dijatuhkan juga.
Karena aku juga pusing karena.
Masih mikirin masalah perusahaan.
Belum ditambah lagi.
Dan Rena akan semakin jauh, Pak.
Karena Al kan sudah.
Ya, kita berdoa aja, no.
Ada jalan kamu untuk.
Deket sama Rena. Mama.
Selalu berharap itu.
Apakah ini saatnya?
Menggigit jari manusia.
Padahal Om Sal yang takut.
Kamu tuh ada-ada aja ya pertanyaannya.
Menurut Om Sal sih.
Jangankan sama kucing.
Lautan luas saja.
Dilawan. Akhirnya bisa bertahan.
Terus pulang ke sini.
Kok jadi diem gitu kenapa?
Sal, jadi papa.
Beneran pulangnya naik kapal?
Pas Om Sal menggambar.
Waktu itu kan kita menggambar di ruang tamu.
Ada gunung, lautan luas.
Terus Om Sal gambar kapal.
Jadi Papa Al.
Tapi itu semua.
Karena kehendak Allah.
Papa Al itu diberikan.
Ujian yang berat.
Disuruh bertahan selama
Tahun di pulau yang terpencil.
Banget. Tapi kenapa?
Papa Al bisa bertahan tahu.
Untuk bisa ketemu lagi sama keluarga.
Pondok Pelita sama Mama Andin.
Jadi yang bikin Papa Al kuat.
Dan akhirnya bisa pulang.
Ini kan Om Sal ada telepon. Jadi mau diangkat.
Lagi mainnya, oke?
Sal aja tidak.
Mempertanyakan hal ini.
Tapi kenapa justru kamu yang
Terus menerus mengajukan pertanyaan ini.
Bertubi-tubi kepada tante.
I don't know, as if saya menyimpan sebuah rahasia.
Tapi aku jadi curiga.
Sama reaksi tante sih.
Di dalam kertas yang tante sobek.
Itu ada informasi.
Tentang pendonor ginjal untuk.
Mamanya Sal yang kemudian mundur.
Kamu gak perlu menyinggung itu lagi.
Anggap aja aku yang sedang berimajinasi, Tante.
Tapi menarik sih.
Kalau ternyata pendonor ginjal itu justru tante.
Ini rumah saya.
Saya berhak minta kamu.
Untuk pergi dari rumah ini.
Daripada kamu di sini menanya-nanyakan hal yang.
Menurut tante.
Kalau aku pergi sendirian dari sini.
Terus Sal nanya sama aku harus jawab apa?
Anak ini benar-benar menyudutkan.
Jadi bener ya?
Ternyata tante yang harusnya menjadi donor ginjal untuk mamanya Sal.
Tapi tante yang gak mau melakuin itu.
Tapi tante merobek kertas itu biar tidak menjadi bukti.
Ya kalau emang seperti itu sih.
Masuk akal kenapa sampai Tante robek kertas itu.
Atau gini deh.
Aku punya penawaran yang menarik buat Tante.
Tante gak mau kan?
Kalau Sal sampai tahu soal ini.
Gimana kalau tante jadiin aku brand ambasador?
Untuk salah satu brand Maharatu.
satu m atau lebih
Sebenarnya hanya mau menindaklanjuti obrolan kita yang.
Perusahaan saya yang sekarang.
Lagi terombang ambing.
Sudah bisa ketemu untuk ngobrol soal ini?
Tentu bisa lah, No. Lagian kan waktu itu.
Saya juga janji meeting sama.
Oke, kalau begitu kita.
Mungkin bisa atur waktu kita.
Ketemunya kapan biar saya bisa detailin.
Seperti apa kondisi perusahaan saat ini.
Terus apa yang dibutuhkan biar.
Semuanya jelas juga.
Buat Anda ngeliatnya nanti.
Ya, boleh, boleh, boleh, boleh.
Urusan bisnis selalu menarik sih.
Buat saya untuk dibahas. Tinggal.
Tentukan waktu aja. Kalau bisa sih, No.
Sebelum saya balik ke Aussie sih kita ketemuan.
Maksudnya? Anda mau
Balik ke Australia.
Urusan saya di sini kan.
Juga sebenarnya untuk.
Business trip udah selesai. Kemarin saya
Akhirnya extend, perpanjang itu kan.
Karena permintaan Tante Rosa untuk.
Menghandle Maharatu. Cuma.
Since Al sudah kembali.
Andin juga pasti udah siap lah untuk kembali.
Duduk di kursi kepemimpinan.
Kembali memimpin perusahaan, jadi ya.
Saya nggak sengaja ketemu Andin, terus Andin bilang.
Al kan masih.
Apa Maharatu akan langsung.
Ya, jadi memang.
Balik ke Aussie itu udah pasti, cuma
Nggak dalam waktu dekat juga.
Maksudnya saya belum pilih tanggal.
Untuk balik ke Aussie-nya. Ya intinya sih.
Memang sekarang kan masa transisi.
Tapi dengan kondisi seperti itu pasti kan dia.
Masih butuh waktu untuk mengingat semuanya.
Sampai akhirnya dia benar-benar.
Siap untuk pegang kendali lagi di perusahaan.
Jadi intinya sih.
Selama saya masih dibutuhkan untuk.
Membereskan semuanya, saya masih.
Di sini dulu, ya kalau memang udah.
Clear semua, baru saya tinggal.
Hubungin sekretaris kantor biar nanti diatur.
Kita jadwal ketemunya kapan ya.
Sampai ketemu kalau gitu ya. Thank you buat waktunya.
Bisa kembali ke sini.
Aduh, merinding ketemu Cookies lagi.
Pada diem-dieman sih?
Capek nih. Kayaknya.
Capeknya baru nyerang.
Few days terlalu intens buat.

Tante mau istirahat dulu kan? Tante mau ke kamar.
yaudah yang penting tante istirahat dulu sekarang ya
Oke. Kita permisi dulu ya.
Pasti Tante Rosa capek banget sih.
Melihat anaknya lupa ingatan.
Secapek-capeknya Tante Rosa.
Kalau aku lagi di Pondok Pelita.
Nggak pernah ditinggal.
Aku.
menyinggung perasaan tante rosa kan
Yang.
Menyinggung perasaan Tante Rosa kan?
Aku tadi tuh cuma nanya-nanya soal.
Aldebaran. Terus Tante Rosa jawab.
Udah itu aja.
Tapi bener kan ini?
Kamu gak percaya sama aku?
Bukan, aku bukan gak percaya sama kamu.
Aku juga punya alasan untuk.
Kalau kamu udah jelasin kan ya udah.
Aku udah tahu.
Jadi emang Tante Rosa capek, pengen istirahat.
Ya, exactly seperti yang dia bilang, dia capek.
Mau istirahat. Kenapa kamu gak langsung percaya aja?
Gak usah pakai nuduh aku.
Suasananya udah nggak enak banget ya di sini.
Kayaknya mendingan aku ajakin Sienna pulang aja deh.
Harusnya aku berbahagia di saat-saat.
Di saat saat seperti ini.
Menyambut kedatangan kembali anakku Al.
Tapi justru Sienna menekan aku.
Berani-beraninya dia menekan aku seperti ini.
Memaksa aku untuk.
Mengingat kembali soal Malika.
Pasti kamu merasa sangat bahagia pada waktu itu.
Mengetahui bahwa aku bersedia untuk menjadi pendonormu.
Kamu pasti bahagia membayangkan.
Kamu bisa kembali sembuh.
Dan mendapatkan hidup kamu kembali.
Eh, kenapa mama?
Ada apa? Coba mama cerita sama aku.
Ada satu hal besar yang selama ini mama simpan.
Apa coba? Coba mama cerita sama aku.
Adi dan kesetiaannya benar-benar mengagumkan.
Bila makin hari kekaguman aku makin bertambah.
Gak salah kan jika aku kembali mencintainya?
Apalagi dulu kami pernah hampir menikah.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Saya ikhlas dengan perpisahan ini ya Allah.
Engkau lebih mencintai Catherine dibanding saya, ya Allah.
Jadikanlah saya salah satu orang yang terpilih yang bisa mengisi surgamu ya Allah.
Dan semoga kelak nanti di tempatmu saya bisa bertemu dengan istri saya.
Karena tidak ada wanita lain yang saya cintai.
Selain istri saya, ya Allah.
Ketika dua doa dipanjatkan kepadamu pada saat yang bersamaan.
Doa hamba yang meminta agar hati lelaki ini terbuka untuk hamba.
Atau doa lelaki ini yang meminta dipersatukan lagi dengan istrinya di surga.
Tapi membuat hatiku patah.
Tolong jaga Catherine ya Allah.
Kita bisa bertemu di tempatmu ya Allah.
Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina.
Amin ya rabbal alamin. Kita pulang ya, Kat. Apa nggak ada sama sekali celah di hati kamu untuk aku, Di?
Maaf, berarti setelah Catherine gak ada.
Setiap hari Jumat kamu selalu ke sini ya, Di?
Iya, seperti.
Yang saya ceritain tadi di mobil.
Iya, aku paham sih, tapi kenapa hari Jumat nih?
Ya, hari Jumat itu kan hari yang baik.
Ya meskipun semua hari sebenarnya baik.
Tapi hari itu adalah hari yang berkah.
Hari yang agung.
Hari yang ditunggu tunggu sama umat muslim.
Iya. Hari Jumat itu juga penuh barokah.
Hari yang indah.
Bel.
Iya, Dik.
Kalau boleh.
Kita balik ke makam Catherine lagi.
Ada yang ketinggalan di sana ya?
Ada yang ingin aku sampaikan kepada Catherine di.
Bel.
Kita pulang aja.
Aku mau pamit dulu sebentar paling.
Tumben kamu di sini cuma sebentar.
Apalagi aku kan belum terima jawaban dari Tante Rosa.
Aku diterima atau enggak jadi BA di Maharatu.
Kalau dia nggak ngasih jawaban.
At least aku bisa paksa dia untuk terima aku.
Ya nggak apa-apa sih.
Cuma aku ngerasa kalau.
Mendukung aja untuk kita visit.
Di saat-saat seperti ini.
Ya waktunya kurang tepat lah.
Maksudnya kan orang-orang Pondok Pelita pasti lagi overwhelmed.
Ya pasti pada capek.
Apalagi ditambah kondisi Al lagi begitu juga kan.
Ya mungkin next time lah kita kembali.
Yaudah yuk kita pulang.
Mbak Sienna, maaf ya Mbak Sienna.
Emang kadang mulutnya Kiki ini suka jujur kalau masalah mengungkapkan perasaan hati, Mbak.
Andin di mana ya? Ah.
Mbak Andin tadi Kiki lihat lagi masuk ke kamarnya ibu, Mas.
Mau Kiki panggilin?
Oh, nggak usah, nggak usah.
Mungkin Andin lagi itu kali ngelihat keadaannya Tante Rosa juga.
Soalnya tadi Tante Rosa kan katanya kecapean.
Cuman kalau emang udah lagi ada di kamar masing-masing ya udah saya nggak mau ganggu.
Soalnya tadi Kiki itu lagi ribet banget di dapur.
Jadinya Kiki nggak bisa perhatiin.
Kiki kadang suka bercandanya kayak gini kalau sama Mas Al.
Ini kan Mas Al.
Sienna mah masa marah sama bercandaan begitu.
Saya mau ketemu lagi sama Al.
Soalnya belum sempat ngobrol.
Tadi kan pas ke kamar dia lagi tidur.
Soalnya kan ya meskipun Mas Al ini sepupunya Mas Al.
Terus tapi tiba-tiba nanti ujuk-ujuk masuk kan nanti dikiranya nggak etis lagi ya kan?
Nanti Kiki yang disalahin kalau nggak etis tiba-tiba nyelonong masuk.
Maksudnya gitu.
Ya ini mau berangkat ya, Mas Al.
Sebentar ya, Mas Al.
Si Kiki tuh ngomongnya kenapa etis nggak etis sih?
Kamu itu kan sepupunya Aldebaran.
Masa kamu mau ke kamarnya aja dibilang gak etis?
Dia maksudnya bukan begitu mungkin.
Ya, it's okay lah.
Tapi ada-ada aja dong.
Apa sih Kiki ini terlalu deket ya sama bos-bosnya, makanya mulutnya lancang?
Udah, gak usah dimasalahin.
Nggak usah marah-marah, nggak usah bete gitu dong.
Dia nggak ada maksud ke sana juga.
Udah, gak usah dipikirin, ini kan cuma masalah kecil doang.
Sikap Sienna terhadap keluargaku di Pondok Pelita ini memang beda rasanya.
Sulit untuk menghilangkan dan menganggap ini tuh cuma prasangka karena pernah terjadi beberapa kali sebelumnya.
Coba mama cerita sama aku.
Ini sebenarnya rahasia mama sudah simpan sejak lama.
Dan sekarang mungkin ini waktunya Mama harus menceritakan ini semua ke orang yang bisa Mama percaya dan dekat dengan Mama.
Gak mungkin kan mama cerita ini ke Al.
Karena kondisi dia masih seperti itu.
Ini kayak sebuah rasa bersalah yang mama pendam.
Sebenarnya ini juga bukan sesuatu kesalahan, tapi lebih kepada keraguan-raguan yang menyebabkan suatu kefatalan.
Yang membuat mama merasa.
Makanya mama cerita.
Kalau mama memang sanggup untuk cerita sama aku, cerita.